Kursi yang kami sediakan mungkin hanya separuh, jauh dari cukup.
Oleh sebab itu kami dan keluarga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Karena yang informasi yang kami terima, yang pertama katanya 2.000.
Kemudian meningkat lagi menjadi 3.000, kami siapin 3.000.
Meningkat lagi menjadi 4.000.
Meningkat lagi menjadi 5.000, meningkat lagi menjadi 7.000.
Jadi terus terang.
Seluruh tempat yang ada di kanan kiri rumah kecil kami ini sudah kita pakai semuanya.
Tetapi tetap tidak cukup.
Oleh sebab itu, saya dan keluarga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.